Bang, usir tuh anak-anak.
Udah biarin aja.
Ih, buka dulu tuh.
Lagian juga anak orang, ngapain abang ajarin sih?
Abang gimana nanti kalau jadi bapak?
Terus anak abang main petasan.
Abang biarin aja.
Sebelum bisa ngajarin anak sendiri.
Ini buat Kakak Tisna.
Tadi di toko ada acara.
Terus Rika yang dapat door prize-nya.
Makasih, Neng Rika.
Neng Rika silahkan masuk dulu.
Gak mau nyala.
Tuh Geboy ah.
Ini Mas Pur, makasih ya.
Makasih ya, Mas Pur.
Neng Rika.

Terima kasih, Neng Rika.
Abang.
Puasa. Assalamualaikum, Neng Rika.
Kalau Mimih sehat mah.
Besok pipih kirim uang bulanannya.
Abang.
Tumben ibu nggak masak.
Tadi ibu kelamaan gosip, Pak.
Sama Bu Ida.
Pulang-pulang udah jam 4.
Ibu indak bergosip, Pak.
Ibu cuma bertamu.
Di sekolah Bunga itu ada guru yang
Kamu jangan ikut ikutan ngegosip seperti ibu.

bunga kan ikut ikutannya gosip seperti ibu

Mak.
Kalau ceritanya belum pasti.
Kamu kan sedang puasa.
Itu nggak baik.
Ceritanya kalau udah berbuka puasa.
Ya.
oh nanti jatuh
oh nanti jatuh
oh nanti jatuh
oh nanti jatuh
Pak.
oh nanti jatuh
Bang, usir tuh anak-anak.

Biarin aja.
Buka dulu tuh.
Lagian juga anak orang.
Ngapain abang ajarin sih?
Abang gimana nanti kalau jadi bapak?
Terus anak abang main petasan.
Abang biarin aja.
Sebelum bisa ngajarin anak sendiri.
Siapa yang main petasan sih?
Ini ibu ada cemilan.
sekarang kan udah buka
kamu mau cerita apa tadi
Bunga, sekarang kan udah buka. Kamu mau cerita apa tadi? Pak. Ya?
Bapak tahu enggak? Katanya Potati itu mau jualan kue kering buat Lebaran.
Ibu sih indah yakin ya Potati itu bisa bikin kue kering.
Ibu kenapa nggak yakin?
Yakin. Emaknya Potati itu kan jago bikin kue kering, Bu.
Mungkin aja Tati belajar dari emaknya.

Mana ada yang tahan diajarin orang macam emak kayak begitu.
Memangnya emak itu orang macam apa?
Menurut Bapak baik.
Dia itu tegas.

Bapak tahu dari mana emak orangnya seperti itu?
Memangnya Bapak sering bicara sama emak?
Buktinya Bang Ojak selalu patuh sama emak.

Kamu gak sholat taraweh, Pur?
Kok tadi nggak kelihatan?
Gue terawih di masjid sebelah.
Gue males ketemu Bang Udin.
Kalau terawih di musola.
Males apa takut?
Jangan galau atuh, Pur.
Saya juga lagi galau.
Kalau kenapa lu?
Saya dibeliin sarung.
Sama kopiah dari Neng Rika.
Pur, bahannya bagus.
Lu galau apa pamer?
Pur, Pur, Pur.
Pur, pur, pur. Astagfirullahaladzim, pur, pur.
Malu, Pur, aurat.
Masih sakit, Bang?
Tadi ngapain lo pencet?
Gua sentil.
apa sih makanya dee
Sampai jumpa.